Lama diidam-idamkan para pedagang dan pemerintah Kota Padang.
Pembangunan Pasaraya Padang fase ke-7 akhirnya terwujud.
Peletakan batu pertama pembangunan dilakukan pada Rabu siang 20 September.
Oleh Wali Kota Padang, Hendri Septa.
Bersama Kepala Balai Prasarana Permukiman Wilayah Sumatera Barat.
Kusworo Darpito, dan anggota Komisi 6 DPR asal Sumatera Barat, Andre Rosiade.
Pasar di atas lahan 12.000 meter persegi itu.
Nantinya akan terdiri atas 4 lantai dengan jumlah kios 304 unit dan 650 unit lapak pedagang.
Alhamdulillah ya, walaupun cukup lama ya, tapi jadi juga.
2023 ini kita telah groundbreaking.
Sekali lagi ini memang doa kita semua, doa warga Kota Padang.
Ini untuk warga Kota Padang, terutama para pedagang-pedagang kita.
Andre mengaku lega karena pembangunan kembali Pasaraya fase ke-7 yang ia perjuangkan terlaksana.
Dan berharap bisa diresmikan Presiden Joko Widodo tahun depan.
Pasar Fase 7 hari ini Pak Wali Kota, Pak Endri Serta sudah melakukan groundbreaking ya.
Berarti proses pembangunan sudah berjalan.
Insya Allah Juli 2024 atau selambat-lambatnya Agustus 2024.
Sudah bisa diselesaikan.
Pembangunan Pasaraya fase ke-7.
Diinginkan semua pihak, terutama pedagang.
Para pedagang menginginkan pasar yang lebih baik dan modern.
Perasaan kita lega.
Dengan adanya peletakan batu pertama yang dipertanyakan kapan-kapan ya.
Tapi setelah dilihat di dalam, rupanya udah mulai.
Itu yang lega.
Dan ini harapan tentu bisa mengembalikan Kota Padang sebagai pusat perdagangan kembali.
Pasaraya fase ketujuh akan dibangun oleh Adi Persada Gedung.
Anak perusahaan BUMN Adikarya.
Pengerjaan proyek akan berlangsung 360 hari.
Dengan anggaran yang berasal dari APBN senilai 103 miliar rupiah.
Pasar di atas lahan 12.000 meter persegi itu.
Akan terdiri atas 4 lantai yang dapat menampung 1.143 pedagang.
John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.